Sekarang kamu tuh pinter acting ya?
Tuh kan, jago banget aktingnya, jago banget.
Mendingan kamu casting aja di Hollywood.
Aku sakit beneran, Ra.
Nah, ini pasti acting juga kan?
Gak mungkin beneran, gak mungkin, gak mungkin beneran.
Abdul, Ruslan, kalian lihat Karangga nggak?
Orang dari tadi siang Karangga kan udah pergi.
Nyari Kak Laura, Kak.
Itu, Kak, tadi kan papanya Kak Laura datang ke sini.
Terus Karangga dimarahin.
Terus sekarang nggak disuruh nyari Kak Laura.
Yang disuruh balik ke sini.
Yaudah deh.
Loh, aku bilang bye kok nggak pergi-pergi sih?
Jadi cuman bye doang nih kalau kita udah pacaran.
Terus gimana dong?
Ya, ciumlah pipi aku, emang susah ya?
Gitu.
Rangga, ngapain kamu di sini?
Tahu nggak? Nggak ada yang perlu diomongin.
Lagian katanya sakit, tapi kok keluyuran malam-malam?
Cepet sana, pulang, pulang. Nanti adik kamu nyariin lagi.
Udah, aku udah sering bilang gak ada yang perlu diomongin.
Aku tuh capek dibohongin sama kamu, tau gak sih?
Dua kali, nggak perlu ketiga kali.
Ra, aku gak pernah ngebohongin kamu, Ra.
Ra, serius aku kangen sama kamu, Ra.
Kamu tuh pinter acting ya?
Tuh kan, jago banget aktingnya, jago banget.
Mendingan kamu casting aja di Hollywood.
Aku sakit beneran, Ra.
Nah, ini pasti acting juga kan? Gak mungkin beneran, gak mungkin.
Gak mungkin beneran.
Oh my
Rangga, berhenti dong aktingnya.
Bangun deh.
Sekarang ada drama queen.
Pentasnya lengkap dong.
Tanya dong sama kakak lo sendiri.
Gue sih nggak mau ngapain, ngapain dia tidur di sini.
Lo gak punya perasaan banget sih? Karangga itu sakit beneran.
Lo tuh egois, tau gak?
Jangan lo harap gue akan setuju lo pacaran sama Karangga lagi. Gak akan.
Loh, gue emang gak mau itu kok. Jadi bawa aja.
Tanpa lo suruh gue juga akan bawa dia kok.
Ya udah bagus, bawa aja.
Gak suka ngeliatnya di sini, tau nggak? Acting banget, dua-duanya drama king and drama queen.
Opi asal lo tau ya, sekarang Tristan tuh sayang sama gue.
Jadi Tristan balik gue.
Kenapa? Lo punya masalah? Lo gak mau gue ngambil Tristan dari lo?

ga ada orang ya
banget.
bampuslah t text
Bikin tua aja, bikin keriput mukanya sayang.
Daripada pusing-pusing mikirin mereka, mendingan pikirin Tristan aja.
Eh, jelek. Kalau dilihat-lihat kayaknya lu cantik juga.
Ternyata Tristan lucu juga ya kalau dipikir-pikir.
aku juga suka
Karangga, Karangga kenapa sih?
Ra. Jangan tinggalin aku, Ra.
Maaf Om, saya nggak berhasil bujuk Laura pulang ke sini.
Ini alamat Laura.
Siapa tahu Om bisa bujuk dia.
Nggak tau baru mandi ya, Pak.
Laura, Daddy sama Mami datang ke sini.
Mau menjemput kamu pulang.
Pulang ya sayang. Mau kan?
Aku nggak tahu mau pulang atau enggak.
Aku belum bisa pulang sekarang, Mami sama Daddy.
Kenapa? Kamu gak kangen sama Mami?
Mommy, Daddy, aku tuh kangen banget sama kalian.
Tapi aku nggak mau nyusahin kalian. Aku tuh baru mau pulang kalau.

Jutawan kayak Daddy. Wah, Laura.
Kamu hebat, Laura.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.